Kalau generasi-generasi muda emang dua politisi muda ini nih yang bikin aku kepengen memilih.
Iya, selamat pagi.
Pagi-pagi kita nggak boleh debat dulu ya, awas janji.
Nyenggol-nyenggol. Oke. Ya.
Ya boleh lah.
Tapi paling enggak ini porsinya harus sesuai lah ya, 01 sama 02.
Jadi gimana persiapannya nih buat nanti malam nih?
Kalau tema-temanya kan tema-tema yang cukup strategis ya.
Kalau dibandingkan debat yang pertama ya.
Dan serius juga temanya.
Yang 01 kira-kira apa yang akan dibawa?
Jadi kalau Pak Jokowi dari kubu 01 sih simpel aja.
Kita akan bawa kerja nyata dan pencapaian yang sudah dilakukan.
Karena kaum milenial itu kan cenderung lebih rasional dan kritis.
Kalau kita hanya berikan cerita, retorika, angan-angan dan jargon.
Belum tentu mereka akan happy dengan kubu 01.
Jadi kita berikan saja pencapaian.
Kalau Pak Jokowi menjelaskan capaiannya.
Ya kami dari 02 akan jelaskan apa yang tidak tercapai.
Jadi memang ada beberapa hal yang memang belum achieve.
Dan memang ada beberapa gagasan-gagasan yang bisa kita perdebatkan kembali.
Misal tadi Bang Rian bicara tentang Freeport.
Bahwa ada biaya lingkungannya sekitar 180 triliun yang belum dibayarkan.
Itu potensi kebocoran anggaran misal.
Nah, jadi kita dari tim 02 itu kan sifatnya debunking ya.
Jadi kita menyampaikan poin-poin.
Mungkin klaim kebenaran dan klaim ke pencapaian 01.
Namun di sisi lain kita juga punya gagasan lain.
Misalnya gimana kita mencapai swasembada pangan.
Semua hal dari hulu ke hilir terkait pertanian.
Tentu ini akan menjadi sesuatu yang menarik menurut kami untuk diperdebatkan.
Karena mudah-mudahan ada diferensiasi yang jelas antara pola pembangunan yang dipakai sama 01 dan.
Dua. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.